Biji plastik dapat digunakan untuk membuat peralatan yang berbahan plastik.
Karena ini juga sudah jadi bahan diskursus bersama kan, tinggal memastikan dari pendekatan keahlian.